Jadi, intervensi pertama adalah meningkatkan jumlah pemeriksaan atau tes.
Agar kita dapat mengetahui yang sebenar-benarnya peta penyebaran.
Agar pelacakan dapat dilakukan dengan cepat.
Isolasi segera diterapkan dan kesembuhan naik pesat.
Dan kematian dapat kita tekan seminimal mungkin.
Intervensi kedua adalah mempercepat laju vaksinasi.
Fakta sains telah membuktikan bahwa vaksin ini efektif melindungi kita dari kesakitan berat.
Perawatan rumah sakit, dan bahkan kematian.
Kita tentunya akan terus meningkatkan upaya percepatan vaksinasi untuk mencapai kekebalan kelompok.
Saat ini sudah kurang lebih 90,8 juta vaksin yang telah terdistribusi.
Dan ada 3 juta yang akan segera dikirimkan pada minggu ini.
Dan juga sebanyak 6,9 juta stok yang sudah siap juga untuk dikirimkan pada minggu ini.
Sehingga total 100,9 juta vaksin yang sudah beredar di kabupaten kota dan di Fasyankes.
Di mana kita melihat stok saat ini yang berada di daerah adalah berjumlah 19 juta dosis.
Pada bulan Agustus akan jumlah stok vaksin yang tersedia sebanyak 82,3 juta dosis.
Kami menghimbau masyarakat untuk tidak ragu divaksin.
Sesuai jadwal ketersediaan vaksin di daerahnya masing-masing.